Tiga desa dari tiga kecamatan di Kabupaten Malaka, Nusa Tenggara Timur.
Terendam banjir bandang pada Minggu 4 April dini hari.
Ratusan rumah warga rusak berat.
Bahkan jembatan Benenain yang merupakan jalan strategis nasional wilayah selatan Timor terputus.
Empat orang dinyatakan meninggal dunia.
Dan 4.000 lebih warga Kabupaten Malaka terpaksa mengungsi di sejumlah lokasi.
Seperti di bangunan sekolah SDK 1 Malaka dan Gereja Santa Maria Fatimah Betun.
Pejabat Bupati Malaka Victor Manek menyebut.
Walau evakuasi telah dihentikan karena desa-desa yang terisolir telah dapat diakses kembali.
Pemerintah menetapkan Malaka sebagai status darurat bencana.
Status darurat bencana.
Sejak kemarin kami sudah keluarkan tiga jenis laporan.
Yang pertama laporan cepat untuk kita mendeskripsikan kondisi awal.
Tanpa melihat kenyataan yang sesungguhnya, data yang valid, kita laporkan saja apa adanya.
Kemudian yang kedua, setelah kita 2 hari di lapangan.
Tim pendamping desa, kepala desa, kemudian TNI Polri yang terlibat.
Kita sudah kumpulkan datanya, kita buatkan laporan.
Laporan dampak dari bencana.
Kemudian mengacu pada dua laporan itu.
Saya kemudian menetapkan keputusan tanggap darurat status darurat bencana banjir Malaka.
Dan saya menandatangani surat pernyataan status darurat bencana untuk diumumkan ke seluruh masyarakat.
Salah satu warga korban banjir bandang, Frans Seran, menyebut.
Kejadian pada hari Minggu menyebabkan warga terpaksa menyelamatkan diri tanpa ada bantuan petugas.
hal ini disebabkan derasnya aliran air dan
Hal ini disebabkan derasnya aliran air dan
Dalam membuat petugas tak dapat mengakses desa untuk evakuasi.
Selain rumah yang terendam lumpur sisa banjir.
Kerugian materi lain seperti matinya ratusan hewan ternak milik warga setempat.
Dari awal kejadian memang ada tim yang berusaha untuk mengevakuasi para masyarakat ini, korban bencana sini.
Tapi sepanjang itu kali kecil itu, kali Wedik namanya itu, tidak bisa dilewati.
Sehingga ya tim bertahan situ saja sampai menunggu airnya reda dulu.
Baru bisa lewat.
Jadi kami masing-masing berusaha untuk menyelamatkan diri dulu di sekitaran sini.
Jadi upaya sendiri untuk menyelamatkan diri, jadi belum ada tim yang masuk.
Ternak banyak yang ini.
Ternak banyak yang mati. Dan itu.
Kemarin sempat dikuburkan di dekat jembatan situ jadi.
Adapun Gubernur Nusa Tenggara Timur Victor Laiskodat telah meninjau lokasi bencana di Kabupaten Malaka.
Hingga kini, bantuan logistik seperti air mineral dan berat dibutuhkan bagi warga di posko pengungsian.
Tika Beremau, Yoga Aris Pratama.
Malaka, Nusa Tenggara Timur.